Kepolisian menggerebek sebuah gudang pembuatan kasur yang mencatut sebuah merek ternama di Kecamatan Jambe, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dari lokasi penggerebekan, polisi menyita dua kontainer berisi kasur dengan merek ternama palsu.
Dari penggerebekan yang dilakukan Senin pagi ini, polisi menemukan ratusan kasur yang telah dilabeli merek.
Malam harinya polisi menangkap sepasang suami istri berinisial TS dan M di kediamannya di Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang.
Kepada polisi, pasutri ini mengaku sudah menjual kasur dengan memalsukan sebuah merek sejak 2006.
Kasur dijual mulai harga 800 hingga Rp1.300.000.
Dalam satu bulan, kedua tersangka bisa memasarkan hingga ribuan kasur dengan keuntungan 150 juta rupiah.
Polisi menjerat kedua tersangka menggunakan pasal 100 dan 102 Undang-Undang tentang Merek dan Indikasi Geografis.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara serta denda 5 miliar.